Ya, keputusan pemerintah untuk memperpanjang masa pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM di Jawa dan Bali hingga 8 Februari mendatang ini disambut negatif oleh pelaku industri hotel dan juga restoran.
Mereka khawatir akan semakin terpuruk pasca dihantam pandemi.
Lalu apa respon pemerintah terkait hal ini?
Untuk membahasnya lebih dalam, sudah bergabung lewat sambungan Zoom pada malam hari di CNN Indonesia Newscast.
Sekretaris Eksekutif Satu Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau KPCPEN, Raden Pardede.
Selamat malam, Pak Raden.
Selamat malam Mbak Fani, selamat malam semuanya, salam sehat.
Salam sehat ya Pak ya. Kemudian juga ada Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI, Haryadi Sukamdani. Selamat malam Pak Haryadi.
Selamat malam Mbak Fani, Pak Raden, seluruh pemirsa CNN TV.
Terima kasih Bapak-bapak telah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Saya ke Pak Haryadi terlebih dahulu ya Pak.
Dari PHRI sendiri sejauh apa evaluasi yang dilakukan oleh pengusaha terhadap hasil dari PPKM Jilid 1, terutama untuk sektor usaha dan juga perhotelan dan juga restoran maksud saya?
Jadi sektor perhotelan, mal, restoran ya, atau secara keseluruhan sektor pariwisata itu yang paling terdampak sekali, Mbak.
Nah, dari awal itu kami sudah mengingatkan bahwa masalah batasan.
Waktu itu PSBB ya, sekarang PPKM, itu selalu yang diketatkan itu adalah sektor yang sebetulnya dari sisi pelaku usahanya dan konsumennya itu relatif patuh terhadap protokol gitu.
Kesadaran melaksanakan protokolnya itu sangat tinggi.
Nah, dari awal kami ingatkan, saya setuju dengan Pak Diki tadi ya dari Griffith University. Jadi testing kita ini juga sangat terbatas.
Di mana justru yang kawasan padat penduduk, daerah-daerah yang masyarakatnya sangat tidak patuh gitu ya.
Bahkan mereka menganggap virus itu tidak ada dan sebagainya, itu yang tidak pernah terjangkau oleh pemerintah.
Jadi nutupnya salah gitu loh menurut saya ya.
salah salah pak haryadi maksudnya
Yang dikencengin itu adalah sektor yang sebetulnya pelaku usahanya dan konsumennya itu relatif patuh.
Tapi justru yang
Masyarakat yang rentan terhadap penularan itu tidak diberikan perhatian gitu.
Nah ini akhirnya akan selalu seperti ini. Mau dibikin PPKM 1 tahun penuh juga nggak selesai kalau yang ininya tidak diselesaikan gitu loh.
Yang mempunyai potensi justru menjadi sumber penularan yang terus menerus itu. Begitu Mbak Fani.
Kalau kerugiannya sendiri seberapa besar, Pak Haryadi?
Ya kalau kita menghitung di 2020 kemarin ya, perkiraan kami itu kan kalau untuk hotel aja mungkin lebih dari 50.
Dan kalau yang sektor restoran itu lebih dari 60.
Itu selama 10 bulan ya kemarin itu.
Ya, itu termasuk juga dari sisi devisa pariwisata kita.
Jadi itu cukup besar, Mbak.
Nah, ini yang kita berharap kenapa kami merespon tempo hari PPKM ini kalaupun tidak bisa di.
Apa namanya, harus diperpanjang. Paling tidak jam operasional daripada.
Sektor-sektor tadi yang saya sebutkan itu bisa diperlonggar.
Mal boleh sampai jam 9, restoran sampai jam 9.
Karena kalau restoran itu hanya sampai jam 7, Mbak, itu udah praktis nggak bisa buka, Mbak.
Atau sekarang diperpanjang jadi jam 8 ya, itu juga percuma karena jam kerjanya mereka itu.
Tamu itu datang adalah setelah maghrib.
Jadi 6.30 itu baru mereka pada makan gitu ya.
Jadi kalau jam 8 udah tutup kan last ordernya paling nggak jam 7.30.
Jadi ya percuma. Jadi ya nggak menolong juga begitu, Mbak.
Oke, jam kerja itu juga merupakan salah satu perubahan dari aturan PPKM yang jilid kedua ini.
Kalau dari Pak Raden sendiri, apakah memang perubahan aturan yang diberlakukan di jilid 2 PPKM ini juga merupakan
Masukan atau rekomendasi dari pengusaha atau seperti apa Pak pelaksanaannya?
Ya, kita dengarkan semua masukan ya.
Jadi pemerintah di dalam mempertimbangkan memperpanjang ini.
Dapatkan masukan dari banyak pihak.
Tentu dari masyarakat, dari pebisnis, ya.
Kita dengarkan semuanya.
Kemudian kita melihat artinya positif, negatifnya atau benefit dan juga mungkin cost-nya.
Baru kemudian diputuskan.
Nah, salah satu alasan kita memutuskan ini memang kita perpanjang adalah salah satu adalah bahwa kita lihat.
Tingkat pengendalian dari pandemi ini belum optimal.
Jadi memang masyarakat umum juga harus bertanggung jawab untuk kesehatannya.
Ini nggak bisa diserahkan, masalah kesehatan ini bukan hanya tanggung jawab pemerintah.
Masyarakat juga bertanggung jawab untuk ini.
Jadi teman-teman epidemiologis juga kita dengarkan.
Tetapi kita menghimbau juga supaya masyarakat juga bersama-sama.
Benar yang dikatakan oleh Pak Haryadi tadi itu.
Nggak bisa hanya satu kelompok tertentu yang harus patuh.
Kalau yang lainnya nggak patuh, percuma juga.
Oleh karena itu, seperti yang kami katakan tadi, kita mempertimbangkan banyak hal sebelum pemerintah akhirnya mengambil tindakan ini.
Diperhitungkan tadi apa dampaknya kepada masyarakat luas, apa dampaknya kepada pebisnis.
Dan kita melihat kebijakan yang dibuat inilah yang optimal.
Satu tadi sudah dikatakan ada yang ditambah memang jam waktu untuk kalau nggak salah untuk mal dan restoran itu menjadi sampai dengan jam 8.
Maunya jam 9, jam 10 oke lah.
Ini kan semua orang harus menyesuaikan dengan situasi pandemi ini.
Orang mau makan.
Kalau dia mau makan di restoran ya datang lebih cepat lah atau dipesan lebih cepat.
Kita harus bisa melakukan penyesuaian di sana sini.
Karena di sisi lain, negara lain lebih ketat dari kita.
Di sisi lain juga kalau kita memang benar-benar tidak melakukan apa yang kita sebutkan sekarang ini kan sebetulnya tidak full lockdown.
Tetapi masih terbatas ini.
Kalau full lockdown juga akan susah sekali teman-teman para pebisnis dan juga UMKM.
Yang di sektor servis, di sektor restoran itu akan sangat berat sekali kalau kita full.
Tapi demikian juga kalau kita tidak melakukan ini bisa berdampak sangat berat terhadap kesehatan.
Itulah yang selalu disebutkan oleh Pak Presiden, kita harus ada keseimbangan di sini.
Nah, sekarang memang karena ada kenaikan akibat daripada liburan di Natal dan Tahun Baru waktu itu, ini diperketat.
Dan kemudian kita juga memperhitungkan kenapa kita lakukan sekaligus ini.
Ya, sekaligus supaya kita bisa, harapan kita, kita menurunkan nanti tingkat infeksi ini sampai dengan Februari.
Nah, pada saat yang sama kita akan tambah juga nanti.
Kemudian pada saat yang sama nanti kita rencanakan ini, maka di kuartal kedua vaksinasi juga harus dipercepat.
Jadi ini adalah program yang boleh dikatakan harus terencana, tetapi memang tingkat infeksi ini kita harus tekan dulu.
Pak Raden, tapi tadi dari Pak Haryadi sendiri mengatakan bahwa selama ini sektor hotel
Restoran dan juga pusat perbelanjaan sebenarnya adalah pihak-pihak yang memberlakukan prokes paling ketat, paling baik dan juga diawasi dengan betul-betul.
Nah, kalau misalnya dari evaluasi PPKM jilid pertama sendiri, apakah memang potensi penyebaran tersebut masih terlihat, masih terjadi di sektor-sektor usaha hotel, restoran, dan juga pusat perbelanjaan?
Kalau dari data yang didapat oleh KPCPEN.
Tapi tahan dulu jawabannya Pak Haryadi dan juga Pak Raden. Kita akan kembali lanjutkan dialognya setelah.
Jeda berikut ini tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.

Kita kembalikan ke dialog terkait dengan apa efek dari PPKM terhadap sektor usaha hotel, restoran, dan juga pusat perbelanjaan. Saya ke Pak Haryadi lagi.

PHRI sendiri?
Sebelumnya sempat mengatakan bahwa para pengusaha di sektor usaha hotel, restoran, dan juga pusat perbelanjaan ini.
Membutuhkan insentif untuk tetap mempertahankan usaha mereka di tengah pandemi karena sangat terdampak ya, Pak ya.
Butuh sekali bantuan dari pemerintah khususnya.
Mungkin bisa dielaborasi lebih lanjut Pak, seperti apa bentuk insentif yang dibutuhkan tersebut?
Jadi gini Mbak Fani, yang jelas pandemi ini kan menimbulkan kondisi di mana perusahaan tidak sanggup untuk menanggung beban seluruhnya.
Jadi ini sebenarnya kata kuncinya di situ. Tidak mungkin beban itu dipikul seluruhnya oleh perusahaan.
Nah, ini yang sebenarnya kita harapkan itu adalah keringanan atas beban tersebut.
Nah, di mana memang di sini efektivitas dari insentif yang ada itu khusus untuk sektor pariwisata ini memang relatif tidak begitu terasa ya.
Kecuali memang kemarin kita ada mendapatkan hibah pariwisata, itu memang cukup membantu.
Tapi jumlahnya memang dibandingkan dengan jumlah.
Pelaku usahanya itu relatif menjadi tidak signifikan.
Itu jumlah memang sudah dibagikan.
Ya, tentunya kami terima kasih terhadap bantuan tersebut.
Tapi kembali lagi, kalau kita melihat secara keseluruhan, bebannya itu memang menjadi sangat besar.
Dan yang kita rasakan sekali itu adalah.
Baik dari sisi beban kewajiban kita kepada perbankan.
Dan kewajiban kita terkait dengan biaya utilities, listrik, air, dan sebagainya.
Ini juga besar.
Dan juga adanya pajak-pajak yang terkait dengan pajak daerah, seperti PBB dan sebagainya yang relatif.
Hanya sedikit daerah yang memberikan keringanan di situ.
Nah, secara keseluruhan ini nantinya itu pasti akan menjadi masalah besar, Mbak Fani.
Karena kalau tidak dilihat.
Dari perspektif bahwa ini adalah kejadian luar biasa.
Sehingga tidak mungkin itu nanti dibebankan seluruhnya kepada sektor tersebut.
Nah, ini salah satu contoh saja yang juga sekarang kami soroti adalah masalah kewajiban terhadap perbankan.
Nah, kewajiban terhadap perbankan ini kalau melihat laporan OJK.
Nah, itu kemungkinan besar adalah kalau dilihat dari perspektifnya perbankan.
Karena itu kan laporan dari perbankan.
Waktu ditanya restrukturnya kira-kira berapa, mereka menyampaikan angka sekian.
Nah, yang kita khawatirkan itu adalah nantinya beban ini akan menjadi besar dan akhirnya yang jadi korban sektor pariwisata itu atau sektor lain yang terdampak.
Ya, karena transportasi juga mengalami hal yang sama.
Demikian Mbak Fani.
Pak Haryadi, ada persyaratan tersendiri nggak sih untuk sektor hotel, kemudian juga restoran yang membutuhkan insentif tersebut harus apa ya?
Menyertakan seperti apa gitu, kerugian yang sebesar apa yang harus dialami sampai mereka bisa mendapatkan insentif itu, ada persyaratan khusus nggak?
Saya rasa nantinya pasti akan dilihat ya Mbak ya.
Kan semua punya kan namanya juga insentif, masa kayak salah alamat gitu ya, mungkin apa pasti tidak.
Karena harus dilakukan verifikasi.
Tapi kami meyakini kalau untuk sektor khususnya di hotel dan restoran ya, di sektor kami ini, itu sudah jelas mayoritas pasti mengalami kesulitan yang besar.
Apalagi contohnya adalah Bali.
Jadi ini juga jadi masalah besar juga karena biaya maintenance dan sebagainya itu akan jadi masalah.
Nggak ketemu break even point juga dong Pak.
Dari Pak Raden sendiri bagaimana, Pak?
Apakah KPCPEN juga mungkin bekerja sama dengan pihak lain untuk memberikan stimulus insentif yang menyeluruh gitu, tidak hanya dari kota-kota besar tetapi juga wilayah lain yang pasti juga terdampak, Pak?
Pada prinsipnya pemerintah itu memang dalam situasi seperti ini mencoba membantu hampir seluruh sektor.
namun ada yang mengatakan bahwa kalau kita bisa melakukan prinsipnya itu harus diberikan kepentingan
jadi kita harus mencari kepentingan
jadi kita harus mencari kepentingan
jadi kita harus mencari kepentingan
jadi kita harus mencari kepentingan
Nah, yang sektor-sektor ini, yang UMKM juga kita bantu.
secara khusus kami menyadari ya semua kita sadar bahwa sektor yang paling terpengaruh di sini yang paling berat
Dari ya, semua kita sadar bahwa sektor yang paling terpengaruh di sini, yang paling berat.

kita harus akui adalah sektor pariwisata ini
Kaitannya dengan hotel, restoran itu di seluruh dunia.

dan bahkan kita melihat tampaksan ini tidak hanya tahun ini bisa sampai dengan tahun depan bahkan mungkin sampai dua tahun lagi
Ini tidak hanya tahun ini, bisa sampai dengan tahun depan, bahkan mungkin sampai 2 tahun lagi.
Oleh karena itu.
Menurut kami adalah.
Memang seperti yang tadi.
Sudah disebutkan akan ada.
Ya. Nah, ini kalau kita
Mau membuat ini secara
Komprehensif ya, dari hulu.
Juga melihat dari sisi.
Lainnya. Dalam hal ini.
Adalah dari sisi hotelnya.
Restorannya, tapi juga penerbangannya.
Bagaimana kita juga melihat.
Dari sisi demand-nya.
Jadi bagaimana supaya
Orang juga mau.
Tertarik untuk melakukan.
Juga harus dilihat strateginya.
Untuk waktu dekat ini.
Apakah kita fokus kepada
Atau juga foreign tourist.
Rasanya kita mungkin harus fokus.
Itu yang kami usulkan adalah.
Itu bisa dipikirkan.
Saya setuju bahwa kita harus.
Datang dengan satu perencanaan.
Yang komprehensif. Oleh karena itu,
Kami usulkan itu teman-teman.
Dengan pariwisata.
Mencoba membuat satu.
Kajian atau rencana yang komprehensif.
Ini Pak Haryadi. Sehingga
Nanti kita bisa diskusi lagi.
Ini kan mudah mudahan.
Dengan Menteri Pariwisata yang
Baru ini dia punya energi yang lebih.
Baru, dia datang dengan
Satu kajian dan juga nanti.
Proposal yang lebih komprehensif.
Yang kita bisa melihat ini.
Secara terintegrasi dari
Hulu ke hilir sampai.
Supply dan demand-nya. Mungkin itu.
KPCPEN sekarang ini.
Bagaimana Pak Haryadi? Tadi ada rekomendasi.
Dari Pak Raden akan membuat.
PHRI membuat sebuah forum.
Tapi bagaimana dengan
Kalau misalnya kita bisa bicara.
Orang datang untuk melaksanakan.
Wisata di Indonesia, apakah bisa sejalan dengan
Pemberlakuan protokol kesehatan yang cukup.
Ketat dengan juga pengawasannya tersebut.
Jadi gini, ini ada.
Dua hal yang kita mesti lihat secara
Cermat ya. Pertama adalah
Memang bagaimana kita menciptakan demand.
Karena tanpa ada demand ya otomatis.
Bagaimana bisnis mau jalan ya.
Berapapun stimulus yang ada pasti tidak cukup.
Nah, yang kedua adalah bagaimana
Supaya sektor ini jangan.
Sampai nanti bangkrut. Karena tadi.
Permasalahan beban beban yang seharusnya.
Tidak ditimpakan semuanya kepada sektor tersebut.
Nah, yang saya khawatir nih Pak Raden,
Itu adalah belum ada.
Pembicaraan secara komprehensif.
Ini nanti mau bagaimana? Yang dilakukan itu adalah.
Lebih kepada relaksasi dulu.
Sampai dengan tahun depan.
Jadi kewajiban bunga dibayar.
Ini kalau kita bicara pinjaman.
Sesuai dengan kemampuan cash flow.
Tapi pada prinsipnya.
Apa biaya modalnya itu.
Capital cost dan atau juga dari biaya bunganya itu.
Itu masih apa?
Argometer masih kencang banget itu.
Karena nanti setelah nanti relaksasi.
Itu pasti akan terjadi chaos tuh.
Mau di restructure dengan pola-pola yang.
Yang biasa gitu.
Yang normal itu pasti nggak akan ketemu.
Nah, ini yang saya perlu menyampaikan.
Karena kami selaku pimpinan dari.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, kami.
Juga mempunyai tekad untuk melindungi anggota kami kan. Jangan.
Sampai ntar karena kasus seperti ini.
Anggota kami dibangkrutkan semuanya oleh banknya.
Nah, ini juga ini bisa terjadi kehebohan nih Mas.
Sampai terjadi.
Karena ini bukan salahnya si dunia usaha ya.
Tapi memang kondisinya seperti ini.
Nah, tadi mengenai creating demand tadi.
Apa yang disampaikan oleh Pak Raden.
Memang betul, kami juga sekarang sedang.
Melakukan aliansi dengan maskapai penerbangan.
Kami membuat bundling program.
para tiket pesawat dengan kamar hotel itu kami bundling
dengan kamar hotel itu kami bundling dengan kamar hotel itu kami bundling

Tapi yang paling penting di sini sebetulnya adalah.
Memberikan keyakinan kepada si travelers itu.
Nah, ini yang sedang kami upayakan adalah.
Bagaimana kita bisa melakukan swab antigen ini.
Dengan yang biaya yang semurah-murahnya.
Sehingga ini juga membantu.
Tadi yang dibilang oleh epidemiolog tadi kan.
Untuk testing ini diperluas.
Nah, karena kami melihat.
Masih ada peluang untuk swab antigen itu diturunkan gitu loh, Mbak.
Kalau kereta api aja bisa memberikan swab antigen.

Mudah-mudahan ininya bagus ya.
Jangan sampai nanti antigennya kualitasnya juga yang.
Yang diturunkan juga.
Siapa yang di.
Distandarkan oleh Kementerian Kesehatan.
itu kita harapkan tidak seperti itu
Tapi kalau itu bisa seperti itu.
Bisa kita buat rendah.
Itu juga akan membantu orang untuk memilah, Mbak Fani.
Karena prinsipnya kan kalau di pandemi ini kita harus memilah.
Orang yang sakit itu atau terpapar harus diisolasi.
Orang yang sehat ya silahkan terus beraktivitas begitu Mbak Fani.
Pak Raden, terakhir Pak.
Kalau misalnya bicara mengenai demand tadi gitu.
Menarik orang ke Indonesia.
Kemudian juga tetap memberlakukan protokol kesehatan.
Apakah masih bisa dengan adanya strategi?
Kalau kita melihat ini evaluasi.
Baru kita bisa lihat sekitar 1 atau sampai 2 tahun ke depan?
Saya pikir kita bicara mengenai domestic demand dulu.
Karena sekarang ini kita mau keluar negeri juga.
Misalkan orang-orang Indonesia yang berdharma wisata ke luar negeri juga kan nggak mungkin sekarang.
Jadi bagaimana kita putar mereka yang sebelumnya mereka berniat berdharma wisata ke luar negeri.
Ya sekarang spend uangnya di dalam negeri saja dulu.
Oleh karena itu benar tadi masalah kesehatan itu menjadi penting.
Apakah mungkin kita buat COVID free zone?
Atau juga mungkin kita gabung dengan vaksin khusus untuk para turis.
Jadi harus lebih kreatif kita membuat ini.
Saya katakan tadi, mungkin Pak Haryadi mulai berbicara ini dengan Pak Sandiaga Uno nih.
Untuk membuat program ini secara komprehensif.
Demikian juga tadi yang Pak Haryadi katakan mengenai restrukturisasi ini.
Kita benar-benar harus hitung ini.
Berapa sebetulnya kemampuan dari setiap hotel ini.
Mungkin tidak akan semua kita bisa tolong.
Tetapi yang beberapa yang basic yang benar benar sektor ini bisa bertahan lagi.
Mungkin itu yang harus kita tolong.
Tidak mungkin semua dalam situasi begini kita tolong.
Mungkin itu yang perlu dilakukan, Pak Haryadi.
Pak Haryadi begitu ya.
Semoga ini ide-ide yang muncul dalam dialog pada malam hari ini.
Jadi implementasi yang konkret ya.
Ada undangan mungkin dari Menparekraf yang baru menjabat ini.
Supaya ke depannya pariwisata tidak mati.
Sektor usaha restoran dan juga pusat perbelanjaan juga tidak terdampak lebih jauh.
Terima kasih Pak Raden Pardede dan juga Pak Haryadi Sukamdani.
Atas waktunya pada malam hari di CNN Indonesia Newscast.
Ya. Terima kasih, Mbak.
Satgas Penanganan COVID-19 Nasional mengingatkan warga agar tetap waspada.
Saat melepas masker ketika akan makan.
Ada alasannya dan apa alasannya?
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.